Setelah penantian panjang di tengah semakin tingginya angka penularan COVID-19 di
Ke Jakarta, pria berusia 40 tahun ini merasa sedikit lega. Pada Rabu pagi, wirausahawan
Ini mendapatkan suntikan dosis pertama vaksin COVID-19 dari AstraZeneca di
Puskesmas Batu Ampar, Jakarta Timur. Setelah menunggu lama akhirnya divaksin juga. Belumnya iya.
Nggak bisa, kita nunggu untuk yang 60 tahun dulu kan. Hal serupa juga dirasakan Dini yang memilih.
Mengikuti vaksinasi COVID-19 di Puskesmas Kecamatan Kramat Jati. Usia 47 tahun dari
Kelurahan Batu Ampar. Tanggapan saya terhadap vaksin umum ini.
Bagus ya, maksudnya jadi daya tahan tubuh kita untuk penyakit COVID-19.
Ini bisa preventif lah istilahnya gitu. Mulai Rabu 9 Juni, masyarakat umum berusia 18 tahun ke atas yang berdomisili
Di Jakarta dipersilakan untuk mengikuti vaksinasi COVID-19 di fasilitas kesehatan.
Meski demikian, masih banyak warga yang belum mengetahui sudah dimulainya vaksinasi untuk
Masyarakat umum di luar.
Kriteria lansia, kelompok rentan, pelayan publik, dan tenaga kesehatan. Padahal untuk mengikuti
Vaksinasi COVID-19 masyarakat umum ini syaratnya cukup membawa kartu tanda penduduk DKI atau surat.
Keterangan domisili. Untuk animo masyarakatnya belum terlalu banyak, Pak. Mungkin ini karena hari
Pertama ya, bisa dilihat situasi di ruang tunggu, apa di tempat antrian ini pasien yang datang dari.
Ngalir-ngalir aja langsung duduk di meja praregistrasi. Sedianya vaksinasi tahap ketiga baru akan
Dimulai pada Juli mendatang, namun Kementerian Kesehatan memberikan izin bagi DKI Jakarta karena
Laju vaksinasi tahap 1 dan 2 di ibu kota tergolong cepat. Selain itu, juru bicara vaksinasi COVID-19.
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyebut angka kasus COVID-19 di Jakarta yang terus bertambah.
Kasus per hari dan positivity rate 7,6% dalam sepekan terakhir juga menjadi.
Pertimbangan untuk DKI memperluas sasaran vaksinasi pada masyarakat umum lebih awal.
Mulai vaksinasi untuk penyandang disabilitas, kemudian rumah-rumah di penataan pemukiman.
Pemukiman atau yang kampung kumuh ya, dan juga RT-RT yang zonanya merah dan yang zonanya orange ya.
Juga yang daerah-daerah dengan adanya transmisi varian baru ya. Nah, jadi tentunya dengan pertimbangan.
Pertimbangan tersebut, maka DKI meminta izin untuk memulai vaksinasi karena mereka merasa
Sudah siap untuk melaksanakan vaksinasi tahap ketiga.
Siti Nadia memastikan dimulainya vaksinasi tahap ketiga Jakarta tidak akan mempengaruhi stok vaksin yang ada.
Ia menyebut masih ada 45 juta dosis vaksin siap disalurkan yang cukup untuk vaksinasi.
Selama bulan Juni dan Juli mendatang. Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.